Presiden Joko Widodo memimpin rapat terbatas penanggulangan kebakaran hutan dan lahan di Provinsi Riau Senin malam di Hotel Novotel Pekanbaru.
Ya, akhirnya Pak Jokowi ini menepati janjinya ya, Megi ya, untuk datang langsung memantau karhutla di Riau.
Di mana Jokowi dalam keterangannya mengatakan bahwa pencegahan di dalam penanggulangan kebakaran hutan adalah mutlak, apalagi terjadi di lahan gambut.
Jokowi meminta pemerintah daerah mulai dari gubernur hingga lurah dan RT RW lebih responsif menangani persoalan karhutla.
Begitu pula dengan jajaran TNI Polri harus bersinergi, mulai dari tingkatan pusat hingga yang terendah hingga gunanya menanggulangi dari karhutla ini.
Jokowi menambahkan, bila perangkat ini diaktifkan dengan baik, maka titik api sekecil apa pun akan bisa segera ditemukan.
Dan Provinsi Riau telah dinyatakan status siaga darurat. Luas lahan yang terbakar juga sudah mencapai puluhan ribu hektar. Jangan sampai ini mengganggu aktivitas penerbangan sehingga berimbas pada pertumbuhan ekonomi, aktivitas ekonomi yang ada di Provinsi Riau. Saya minta juga aparat hukum, aparat
jokowi menambahkan bila perangkat ini diaktifkan dengan baik maka titik api sekecil api sekecil api sekecil akan bisa segera ditemukan